Kita ke informasi pertama, hari ini tiga terdakwa kasus obstruction of justice atau perintangan penyidikan pembunuhan berencana Brigadir Yosua kembali digelar di Pengadilan Jakarta Selatan.
Di mana terdakwa pertama Arif Rachman Arifin akan menghadapi sidang putusan pada 23 Februari mendatang.
Pada sidang pembacaan tuntutan, jaksa menuntut Arief dengan hukuman pidana 1 tahun penjara dan denda 10 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Arief diduga merusak barang bukti elektronik terkait pembunuhan Brigadir Yosua.
Sementara terdakwa Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria dituntut 3 tahun penjara dan denda 20 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Penegak hukum, kepolisian, kejaksaan, dan pengadilan. Mohon saya dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Saya menyadari bahwa saya gagal. Ya.
Sebelumnya terdakwa Cuk Putranto dan Baiquni Wibowo akan menjalani sidang putusan pada 24 Februari 2020.
Oleh jaksa penuntut umum, Cuk dan Baiquni dituntut 2 tahun penjara dan denda 10 juta subsidiar 3 bulan kurungan.